Betul apa yang kamu bilang. Sekarang itu sudah ada Mbak Catherine, ya kan?
Pokoknya kamu jangan sia-siakan Mbak Catherine. Karena dia itu tulus, Ren, sama kamu. Ya.
Pokoknya Pak Irfan sama Bella itu nggak boleh ganggu hidupnya Randy lagi.
Karena Randy sekarang sudah bahagia bersama Mbak Catherine.
Tapi data ini nggak gratis tentunya. Anda harus bayar saya 10 juta untuk data ini.
Vera belum telepon. Gue harus pakai cara apa lagi supaya
Mas, istirahat yuk.
Eh, kok kamu di sini?
Aku dari tadi ngomong sama kamu loh, Mas.
Ya maaf saya nggak denger.
Bukan itu sih, karena pikiran kamu gak ada di sini, Mas.
Pikiran kamu di tempat lain.
Harusnya kamu harus bisa lebih rileks.
Ini masalah teror aja nggak selesai-selesai.
Iya, aku ngerti kok.
Coba ingat, sekarang tanggal berapa?
Sekarang tanggal 20.
Berarti sebentar lagi ada apa?
Besok anniversary kita, Mas, 1 tahun.
Iya, saya ingat sebenarnya sih.
Tanggal 21 kita 1 tahun anniversary.
Saya belum bisa ngajak kamu jalan-jalan jauh.
Gak apa-apa. Soalnya kan kondisi.

Saya kepikiran kalau harus ninggalin mama jauh-jauh.
Aku cuma mengalihkan pikiran kamu aja.
Bikin acara kecil-kecilan aja di rumah ya. Kita syukur.
Ren.
Tahun pernikahan kita, kita berdoa semoga kita bahagia selalu.
Kita dilindungi selalu.
Yaudah nanti kita buat acara kecil kecilan ya.
Yang pasti aku akan bikin kamu happy. Sekarang istirahat. Kamu dulu lah. Yuk istirahat yuk. Tidur yuk.
Saya udah bisa ngeliat semuanya.
Ini karena kamu, terima kasih banyak ya.
Selamat ya, Pak.
Saya boleh peluk?
Mimpi.

terlalu baik aku
Bener deh tebakan mama.
Kamu itu memang belum tidur.
Kamu kenapa sih?
Kamu tadi Mama lihat langsung masuk kamar.
Terus gak makan malam.
Kamu gak berantem kan sama Mbak Catherine?
Terus ada apa?
Tadi itu aku ketemu sama papanya Bella.
Terus kamu ngomong apa sama dia?
Papanya Bella ngeliat aku, Ma.
Dan aku juga.
Gak nyamperin dia.
Aku udah punya Catherine.
Bagus, bagus, Ren.
Kamu gak usah inget-inget Bella lagi.
Dia sudah masa lalu kamu.
Sekarang itu sudah ada Mbak Catherine.
Pokoknya kamu jangan sia-siakan Mbak Catherine.
Karena dia itu tulus, Ren.
Pokoknya Pak Irfan sama Bella itu nggak boleh ganggu hidupnya Randy lagi.
Karena Randy sekarang sudah bahagia bersama Mbak Catherine.
Siapa yang malem-malem telepon?
Ya, Bu Rosa.
Besok pagi Ibu ada di rumah, Bu?
Kalau begitu besok pagi.
Penting.
Apa itu, Pak?
Lebih baik kita ketemu langsung ya Bu, biar Ibu bisa lihat sendiri.
Ya udah kalau gitu besok Pak Sanusi ke rumah saya jam 8 pagi.
Ada apa ya Pak Sanusi malam-malam telepon?
Hal apa yang mau dibicarakan besok?
Jam berapa sih?
Jam 2.